PT Jasa Marga melakukan rekonstruksi jalan di ruas tol Jakarta Cikampek.
Jasa Marga mengimbau pengguna jalan untuk antisipasi penyempitan lajur.
Jasa Marga melakukan pekerjaan pemeliharaan jalan dengan metode rekonstruksi rigid di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Pekerjaan rekonstruksi jalan ini dilakukan di kedua jalur tol.
Untuk jalur yang mengarah Cikampek, pekerjaan dilakukan di kilometer 26 plus 095 sampai dengan kilometer 26 plus 195.
Sementara untuk arah Jakarta, rekonstruksi dilakukan di kilometer 32 plus 591 sampai dengan kilometer 32 plus 441.
Pekerjaan tol Japek arah Cikampek dimulai pada Minggu pukul 2 dini hari hingga Kamis pukul 5 sore.
Sedangkan pekerjaan tol arah Jakarta dimulai pada Senin pagi pukul 10 pagi hingga Jumat pukul 5 sore.
Selama proses rekonstruksi jalan tidak diberlakukan penutupan total.
Untuk mengantisipasi kemacetan, pihak Jasa Marga menyiapkan rekayasa lalu lintas.
Yakni buka tutup lajur baik yang mengarah Cikampek maupun Jakarta. Sudah ada.
Renardi di kilometer 32 ruas tol Jakarta Cikampek. Halo, selamat siang Rizky. Bisa Anda jelaskan bagaimana suasana jalan di sana dan kalau saya tidak salah ini bersinggungan dengan pembangunan elevated toll. Apakah ini benar-benar semakin membuat kemacetan semakin parah di kawasan tersebut? Ya, selamat siang Iqbal. Benar sekali untuk pengerjaan atau rekonstruksi jalan tol yang dilakukan Jasa Marga di ruas tol Jakarta Cikampek ini memang bersinggungan.
Atau bersamaan juga dengan proyek-proyek lainnya yang dikerjakan di sepanjang ruas tol Japek.
Khususnya proses atau proyek pengerjaan elevated toll yang masih berjalan di atas sana.
Yang berada di tengah antara dua jalur.
Untuk berbicara kemacetan, memang sejak tadi pagi saya berjalan menyusuri jalan tol Japek.
Melihat kondisi proses.
Kerja rekonstruksi jalan memang jika berbicara kemacetan.
Dari Jakarta yang mengarah ke Cikampek seperti biasa.
Kepadatan pun terjadi masih dari mulai memasuki kawasan Bekasi.
Dari Simpang Susun di Cikunir sampai Bekasi Barat memang masih terjadi antrean kendaraan.
Namun tidak ada kemacetan karena kendaraan masih berjalan.
Dan kemacetan atau kepadatan itu pun terjadi seperti biasanya.
Karena untuk pengerjaan rekonstruksi yang mengarah ke tol Cikampek atau mengarah ke Cikampek.
Itu ada di kilometer 2.
Plus 095 sampai dengan kilometer 26 plus 195.
Di mana lokasi tersebut berada sebelum gerbang tol Cikarang Utama.
Yang dahulu merupakan gerbang tol utama.
Yang saat ini sudah tidak ada lagi gerbang tol Cikarang Utama.
Sehingga memang belum ada dampak signifikan terhadap kemacetan pada hari ini.
Karena proses pengerjaan rekonstruksi jalan.
Baik yang di jalur mengarah Cikampek ataupun yang mengarah ke Jakarta.
Baru dimulai tadi malam.
Minggu dini hari.
Sedangkan untuk jalur yang mengarah Jakarta yang tepat berada di belakang saya,
Proses pengerjaan baru dimulai tadi hari Senin.
Untuk kedua proses rekonstruksi ini akan berlangsung sampai hari Kamis.
Pukul 5 sore untuk di jalur menuju Cikampek.
Untuk jalur menuju Jakarta akan berlangsung sampai hari Jumat.
Jika berbicara kemacetan, tentunya jika sudah mulai memasuki jam-jam padat seperti di atas.
Jam 4 sore ataupun jam malam hari ketika kendaraan berat sudah mulai jalan atau turun.
Ke Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Tentunya akan berdampak kepada kendaraan atau bertumpuknya kendaraan.
Yang akan melewati dua titik rekonstruksi jalan ini.
Meski demikian, pihak Jasa Marga juga sudah menyiapkan beberapa rekayasa lalu lintas.
Bersama pihak kepolisian seperti buka tutup lajur.
Dapat saya informasikan juga seperti yang berada di tempat saya sekarang.
di kilometer tiga puluh dua rekonstruksinya mengarah ke tol jakarta
proses rekonstruksi di belakang saya

Ini berada di lajur paling kiri atau yang dekat dengan bahu jalan.
Sehingga hanya berlaku dua lajur saja yang dibuka untuk kendaraan normal.
Yakni lajur 1 2 yang berada di sebelah kanan atau tepat di tengah-tengah antara jalur A dan B.
Sedangkan untuk jalur mengarah ke Cikampek, proses rekonstruksi itu berlangsung di lajur 3.
Atau di tengah-tengah, sehingga kendaraan akan dibagi dua.
Dapat melewati bahu jalan maupun lajur samping kanan.
Dan rekayasa lalu lintasnya adalah buka tutup lajur.
Ada pun juga rekayasa lalu lintas lainnya jika terjadi kepadatan atau kemacetan yang cukup panjang.
Nantinya akan diberlakukan kontraflow.
Kontraflow ini akan dimulai yang mengarah ke Cikampek.
dimulai dari kilometer dua puluh lima sampai dengan kilometer dua puluh sembilan
Kemudian juga yang akan mengarah ke Jakarta.
Kontraflow akan diberlakukan dimulai kilometer 29 sampai dengan kilometer 32.
Jika sudah mulai terjadi kemacetan panjang atau penumpukan kendaraan yang cukup panjang.
Dihimbau juga untuk pengendara yang akan melewati tol Jakarta Cikampek ini.
Untuk menghindari kepadatan terhadap dua titik rekonstruksi jalur ini.
Bisa juga menggunakan dua alternatif jalur.
Yakni untuk pengguna yang mengarah ke Cikampek dapat keluar melalui gerbang tol Cibitung.
Dan masuk kembali ke jalan tol Jakarta Cikampek melalui gerbang tol Cikarang Barat.
Kemudian yang mengarah ke Jakarta dapat keluar melalui gerbang tol Cikarang Timur.
Kembali masuk lagi ke jalan tol Jakarta Cikampek melalui gerbang tol Cikarang Barat.
Pekerjaan ini tidak ada penutupan jalan total sehingga berjalan terus sepanjang hari.
Guna mempercepat proses rekonstruksi.
Tentunya sesudah melewati hari Jumat.
Kedua proses rekonstruksi ini sudah selesai sehingga jalur Jakarta Cikampek.
Sudah dapat digunakan secara normal.
Rizky, apakah ada selama perjalanan dari Jakarta menuju Cikampek,
Melihat adanya rambu-rambu atau pengumuman akan adanya pembangunan.
Ataupun rekonstruksi jalanan.
Karena mengingat memang kalau di tol sendiri kan biasanya banyak orang.
Melajukan kendaraannya dengan kecepatan.
Tinggi sehingga apabila tiba-tiba terjadi penyempitan jalan.
Ataupun lajur di sana tentunya akan adanya rem mendadak.
Tentunya itu sangat membahayakan bagi para pengemudi.
Apakah Anda melihat adanya rambu rambu atau pengumuman?
Untuk berhati hati di kawasan tersebut?
Ya Iqbal, jika tadi dari arah Jakarta menuju ke arah Cikampek,
Saya sempat melihat ada spanduk yang dibentangkan.
Di salah satu flyover atau jembatan penyeberangan.
Yang di situ dituliskan bahwa pengendara berhati-hati.
Diimbau dipersiapkan karena akan memasuki titik-titik rekonstruksi.
Atau titik-titik proyek yang sedang dikerjakan oleh pihak Jasa Marga.
Meski demikian, saya juga belum melihat adanya variable message sign.
Atau pesan yang berjalan yang biasa digunakan di pinggir tol.
Meski demikian, Jasa Marga sudah menginformasikan bahwa
Mereka akan mempersiapkan tanda pesan berjalan tersebut di
Di jalur yang dekat dengan konstruksi atau proses proyek.
Rekonstruksi jalan di kedua jalur tersebut.
Namun memang belum banyak tanda-tanda atau pemberitahuan.
Di sepanjang jalur tol Jakarta Cikampek ini.
Sehingga memang pengendara sudah harus siap-siap berantisipasi saja.
Jangan langsung membawa kendaraannya dengan terlalu cepat.
Karena proses pengerjaan sudah berjalan mulai hari ini.
Sampai hari Kamis dan juga hari Jumat.
Iqbal. Rizky Renardi, produser lapangan CNN Indonesia langsung dari Cikampek, Jawa Barat.